Kita ke informasi liburan, walaupun besok sudah mulai masuk lagi, tapi setidaknya masih ada minggu depan lagi.
Satu minggu lagi untuk bisa berlibur bersama keluarga tercinta.
Nah, ini saat berlibur wajib hukumnya untuk berfoto untuk mendapatkan foto yang bagus.
Dengan latar belakang cantik, apalagi untuk dipasang di media sosial.
Tentunya tidak mudah. Ini seperti Anissa nih, hobi untuk selfie mungkin ya.
Gitu ya. Dan juga ini mungkin bisa menjadi inspirasi untuk kita semua.
Untuk saya juga mungkin saya akan mengajak Anda untuk ke Lembang, Bandung.
Di mana wisatawan rela antri berjam-jam hanya untuk berfoto.
1, 2, 3.
Satu, dua, tiga.
Itulah kata yang sering terdengar jika Anda datang ke tempat wisata yang satu ini.
Bukit dan lembah yang tersusun alami ini menjadi daya tarik wisata alam di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Selain memanjakan mata dengan lukisan alamnya,
Panorama alam hutan pinus ini menjadi latar favorit pengunjung untuk berfoto.
Setiap sudut tempat ini.
Sengaja dibuat untuk para penggila selfie.
Wahana untuk berfoto juga disediakan.
Namun pengunjung harus rela antri menunggu giliran.
Pengunjung juga harus membayar mulai dari Rp10.000 hingga Rp20.000.
Udah setengah jaman. Kenapa sih mau rela panas-panasan ngantri kayak gini?
Ya udah jauh-jauh dari Jakarta masa nggak sempet gitu kan.
Biar penasaran, terus juga pengen update kayak orang-orang gitu, foto-fotonya bagus-bagus.
Salah satu wahana adalah
Skybike, pengunjung akan bersepeda di atas seutas tali yang melayang.
Sesampainya di tengah, berhenti sejenak dan saatnya bergaya.
Dari kejauhan ada fotografer yang mengabadikan setiap momen.
Selain itu ada Skytree, pengunjung berdiri di papan yang ada di batang pohon.
Dan terakhir, Sky Swing. Pengunjung akan diputar dan berayun di atas ketinggian.
Nah, ini adalah salah satu spot terbaik untuk foto di sini.
Meskipun saya terlihat melayang di atas ketinggian,
Namun dengan alat yang telah disediakan dan angle yang tepat,
Bisa menghasilkan foto yang maksimal. Kreatif ya.
Pengunjung tak perlu khawatir karena pada setiap wahana foto.
Ada tali pengaman yang wajib digunakan untuk menjaga keselamatan. Arteri
Dian Permatasari, Bandung.